Tetapi ada yang terdesak, tetapi memberikan perlawanan.
Memberikan pernyataan bahwa mereka masih ada, bahwa mereka tidak takut dengan aparat.
Dan saya harapkan tentunya ya, Mabes Polri, Badan Intelijen Negara maupun Mabes TNI tidak terjadi lagi kegiatan seperti ini.
Kalau dikatakan kecolongan, bisa dikatakan kecolongan.
Saya tahu bahwa Mabes Polri itu adalah tempat pelayanan publik.
Mereka juga harus menerima masyarakat dengan sopan, ya, memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Tetapi yang saya ingatkan, jangan meninggalkan kewaspadaan.
Sementara itu, pengamat terorisme Universitas Indonesia Ridwan Habib menyebut
Pelaku penyerangan memiliki ideologi yang sama dengan
Penyerangan di Makassar.
Pesan dalam surat wasiat pelaku berinisial ZA dinilai mirip dengan surat wasiat pelaku bom bunuh diri di Makassar.
Pelaku menjadikan dirinya martir yang dianggap akan membawa kebaikan bagi keluarga.
Ini bagian dari ideologi sesat kelompok JAD pro ISIS yang harus ditangkal.
Ini PR besar bagi masyarakat Indonesia semuanya.
Termasuk bagi NU, bagi Muhammadiyah.
Dan kalau ini tidak ditangkal, kalau ideologi ini tidak segera ditangkal,
Akan ada Zakia-Zakia baru.
Akan ada Lukman dan Dewi, pasangan pengantin yang baru 6 bulan, baru honeymoon.
Dia honeymoonnya dengan meledakkan diri di gereja.
Sementara Brigjen TNI Jube Levianto, Direktur Bela Negara Kementerian Pertahanan menilai,
Maraknya aksi terorisme di tanah air.
Salah satunya disebabkan kurangnya kesadaran bela negara.
Bisa, karena bela negara itu adalah hal-hal yang positif yang lahir dari pribadi orang.
Ya, kalau pribadinya orang sudah baik, ya kan tidak mungkin dia melaksanakan reaksi bom bunuh diri atau yang lain-lainnya.
Aksi teror di Mabes Polri hanya berselang 3 hari usai bom bunuh diri di Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan.
Minggu 28 Maret lalu.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Kapolri Jenderal Listio Sigit menyebut,
Karakter teror yang dilakukan pelaku bersifat lone wolf atau aksi teror secara individu.
Polisi juga menilai ZA sudah terpapar ideologi negara Islam Irak Suriah ISIS dilihat dari akun media sosial miliknya.
Di Makassar, Sulawesi Selatan, pasca serangan bom bunuh diri di Gereja Katedral Makassar, Minggu pagi 28 Maret lalu.
Tim gabungan Densus 88 dan Polda Sulawesi Selatan memburu pelaku yang diduga berasal dari kelompok Jamaah Ansharut Daulah di Makassar.
Polisi menyita sejumlah barang bukti dari kediaman pelaku bom bunuh diri berinisial L dan YSF di Jalan Tinumbu, Kecamatan Bontoala, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Polisi juga menangkap 8 terduga teroris yang turut berperan dalam pengeboman.
Kedelapan orang yang ditahan berasal dari sejumlah lokasi.
Di Kota Makassar dan kini diperiksa tim Densus sebelum dibawa ke Jakarta.
Kita sama-sama mengetahui ya, dari Densus 88 Mabes Polri dibantu dengan Polda Sulsel.
Kita sedang melakukan pemeriksaan secara intensif kepada orang-orang yang diduga memiliki keterkaitan dengan aktor utama yang meledakkan diri di depan.

belum belum masih di sini semuanya diperiksa di sini
sebelumnya pada januari dua ribu dua puluh satu tim gabungan densus dan polda sulsel selatan menangkap delapan belas anggota kelompok jad di kawasan perumahan vila mutiara kota makassar
Sebelumnya, pada Januari 2021, tim
Gabungan Densus dan Polda Sulawesi Selatan menangkap 18 anggota kelompok JAT.
D di kawasan perumahan Villa Mutiara, Kota Makassar. Polisi menyebut pelaku bagian dari kelompok Villa Mutiara.
Untuk mengantisipasi teror susulan, Polres Kota Besar Makassar dibantu Polda Sulawesi Selatan mengerahkan ribuan personel untuk mengamankan rangkaian ibadah Paskah di 130 gereja di Kota Makassar.
Pengamanan tidak hanya menempatkan personel di gereja, tetapi juga dengan sistem patroli kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.